Oke, jadi kita sudah langsung begitu ya, karena ada banyak pertanyaan dan juga ada banyak mitos fakta utamanya soal penyakit kanker ini.
Dan ya faktanya adalah penyakit ini menjadi salah satu penyakit terbesar kalau untuk pria setelah penyakit jantung, dan kalau untuk wanita menjadi salah satu penyakit yang cukup mematikan juga apalagi di Indonesia ya.
Ya, sudah ada Dr. Fitriadi Kusuma, konsultan onkologi dan juga ginekologi di Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta.
Dok, langsung saja nih saya tanya kepada dokter, karena tentu ini menjadi perhatian bagi banyak pihak sekarang ini begitu ya dokter ya.
Kanker itu sebetulnya bisa disembuhkan atau tidak?
Kalau sudah masuk dikatakan cancer, kanker itu biasanya kita tidak menyebut sembuh lagi.
Jadi kita sebut dia apakah dia remisi. Remisi artinya tidak ada sel kanker lagi di dalam tubuhnya pada saat itu.
Atau dia survive berapa tahun.
Atau dia survive beberapa tahun.
Beberapa tahunnya itu berapa lama?
Yang pernah ditangani oleh dokter?
Tergantung survivalnya, tergantung stadiumnya.
Jadi banyak faktor prognosisnya, misalnya stadium, terus jenis tumornya, jenis jenis lainnya gitu yang merupakan faktor yang menentukan dari kanker itu.
Tapi biasanya stadium.
Contohnya pada stadium 1, dia bisa survive itu untuk kanker serviks ya.
Dan wanita kanker serviks itu 90%.
Kalau dia stadium 1 ditangani dengan baik.
Artinya dalam 5 tahun.
Dari 10 orang kanker serviks stadium 1, 9 orang diharapkan dia bisa bertahan sampai 5 tahun.
Atau mungkin lebih bisa dia bertahan atau survive terus.
Dokter, kalau berkaca dari yang terjadi pada Julia Perez misalkan.
Dia diketahui mengidap stadium kanker serviks stadium 1B.
Sehingga akhirnya berlanjut dan meninggal dunia dengan kondisi stadium 4 pada saat ini.
Nah, sebetulnya apa yang belum kita ketahui begitu, dok?
Kalau ada orang yang bilang lebih cepat.
Lebih baik diketahui, tapi nyatanya bertingkat atau bertambah.
Kasus ya, kasus itu dia 1B ya.
kasus itu dia satu b ya
Dua atau saya tidak tahu stadium.
Sebetulnya kalau stadium 1B itu kan bisa bertahan 9 dari.
Dan itu sudah tercapai kan sebetulnya.
Untuk jangka waktunya.
Cuman mungkin beliau tidak pernah mengalami remisi gitu ya.
Jadi dilakukan terapi tapi sel kankernya tidak pernah hilang.
Oke, barangkali sekarang kita coba bicara langsung ke penyakitnya.
Yakin juga sekarang pemirsa ingin mengetahui tentang bahwa ternyata bisa atau potensi untuk survive itu besar.
Karena kan bayangannya sejauh ini tuh kalau sudah kena kanker maka hopeless.
Jadi itu tidak benar ya dok ya masih?
Harapan itu masih bisa begitu dijaga.
Masih bisa sekali karena kita biasanya kita hidup dengan kanker itu juga bisa kita hidup.
Jadi bukan berarti seseorang itu.
Divonis kanker dia udah hilang harapan hidup, tentu tidak.
Oke, kalau untuk wanita jadi bagaimana caranya agar bisa mereduksi potensi atau ya potensi kanker satu.
Yang kedua juga untuk bisa survive.
Tentunya kita harus temukan cancer itu dalam stadium dini.
Makanya harus kita screening.
Contohnya kalau kanker serviks kita harus melakukan screening yang teratur kan.
Atau dengan sekarang.
Dengan metode yang terbaru pemeriksaan DNA HPV penyebab dari kankernya itu sendiri.
Tentunya kalau sudah ketemu, kita berharap screening itu kita temukan dalam tahapan lesi prakanker.
Maksudnya itu apa tuh?
Jadi kita mendeteksi dini kalau dia temukan ada akan menjadi cancer, kita obatin.
Oke, karena belum menjadi kanker itu tadi.
Tapi kalau udah cancer.
Berarti kita harus.
Melakukan tindakan yang kuratif pada kanker itu.
Artinya sedini mungkin begitu, dokter.
Tapi kalau sudah kanker tentu ya itu tadi remisi, kita harapkan remisi, kemudian kita harapkan dia akan survive.
Dokter, betul tidak?
Jadi saya mau mengajak untuk melihat apa yang sudah terjadi.
Misalkan Angelina Jolie, dia juga terkena kanker sebagai survivor.
Tapi akhirnya memutuskan untuk mengambil atau mengangkat seluruh sel-sel kanker di seluruh seluruh organ reproduksinya.
Dan beliau mengatakan bahwa ini mungkin akan membuat tubuh saya justru terbebas dari kanker.
Itu betul atau tidak kalau seperti itu akhirnya?
Kalau seperti itu ya terlalu mungkin untuk kasus Angelina Jolie saya tidak begitu paham sekali.
Tapi itu dia tahapannya hanya kalau nggak salah ketemu dari sel yang diduga akan menjadi cancer.
Jadi dia melakukan suatu preventif yang lebih dini lagi.
Belum tahapan lesi prakanker bahkan. Dia.
Kalau nggak salah ya, saya tidak tahu jelas.
Tapi dia melakukan suatu tindakan preventif yang lebih dini.
Jadi misalkan kalau yang lebih dini itu tadi belum menjadi sel kanker tentu akan lebih mudah untuk diobati.
Tapi bagaimana dengan nanti untuk memperpanjang itu ya, untuk bicara soal survive-nya itu harus seperti apa langkah-langkahnya nanti?
Survive ya tentunya kita harus melakukan suatu tindakan kuratif ya.
Misalnya dia stadium 1B pada kanker serviks.
Kita lakukan tindakan operasi histerektomi.
Radikal yang cukup lama dan berat ya.
Kita berharap setelah itu kita lakukan kontrol.
Kalau dia timbul lagi, ya kita obatin lagi gitu.
Kita akan jeda dulu dokter, tapi saya nanti akan tanya atau ingin tanya, nanti mungkin juga Daniel bisa wakilkan saya kalau nanti apa namanya.
Kita coba dengan segmen yang lain tentang gejala-gejalanya.
Jadi mungkin tubuh ada yang merasa bahwa ini saya sudah harus segera melakukan pemeriksaan dini.
Nanti barangkali dokter bisa bercerita tentang hal itu.
Setelah jeda yang satu ini, tetap bersama kami.
Kanker merupakan penyakit berbahaya yang bisa menyerang siapa saja.
Penyebab kanker pun beragam.
Mulai dari pola hidup tidak sehat hingga faktor keturunan.
Menurut sejumlah penelitian, perempuan memiliki resiko lebih tinggi terserang kanker.
Menurut Badan Kesehatan Dunia WHO, Indonesia menjadi negara dengan jumlah penderita kanker serviks tertinggi di dunia.
Kanker yang menyerang organ reproduksi menjadi ancaman tersendiri bagi perempuan Indonesia.
Julia Perez meninggal akibat kanker serviks stadium 4.
Jupe dinyatakan mengidap kanker sejak September 2000.
Ia sempat menjalani pengobatan seperti kemoterapi dan radiasi di sebuah rumah sakit di Singapura.
Jupe sempat dinyatakan sembuh pada Januari 2015.
Namun kondisi kesehatannya kembali bermasalah pada Juni 2016.
Sejak saat itu kondisi kesehatannya terus menurun.
Hingga akhirnya Jupe meninggal dunia pada Sabtu 10 Juni lalu.
Sementara Yana Zain meninggal dunia akibat menderita kanker payudara stadium 4.
Wanita berusia 47 tahun ini menderita kanker sejak tahun 2015.
Seperti halnya Jupe, Yana juga menjalani pengobatan intensif di sejumlah rumah sakit di dalam dan di luar negeri.
Yana sempat menjalani pengobatan di sebuah rumah sakit di Tiongkok selama 4 bulan.
Yana Zain mengakhiri perjuangannya melawan kanker dan tutup usia pada 1 Juni lalu.
Sedikitnya terdapat 6 jenis kanker yang menyerang organ reproduksi perempuan, antara lain kanker serviks, payudara, ovarium, endometrium, vagina, dan vulva.
Keenam jenis kanker ini harus segera mendapatkan penanganan serius.
Kaum Hawa diminta rutin memeriksa organ reproduksi dan belajar mengenali gejala-gejala kanker.
Menjalani pola hidup sehat juga menjadi salah satu cara yang dinilai ampuh.
Untuk mengantisipasi ancaman kanker organ reproduksi yang menjadi momok kaum hawa.
Ya, di informasi tadi juga sempat disebutkan tentang gejala-gejala, mengenali sedini mungkin gejala-gejala jika ada potensi kanker.
Memang ada gejala-gejalanya dokter, sehingga wanita akhirnya merasa.
Saya harus segera nih memeriksakan diri.
Gejala-gejala kanker, kalau disebutkan 6 ya, 6 kanker pada wanita itu ya.
Akan tetapi gejala kanker serviks itu pada stadium awal biasanya tidak ada gejala sama sekali.
Bahkan gejala itu baru timbul setelah dia stadium 3B katanya.
Baru ada gejala.
Baru timbul biasanya.
Gejalanya itu keputihan, berbau, berhubungan berdarah gitu ya.
Nah, itu baru biasanya stadium 2B atau stadium 3B.
Nah, kalau sudah akhirnya diketahui baru stadium 3B, seberapa besar dia bisa diobati?
Stadium 3B masih bisa diobati.
Tadi survivalnya mungkin hanya akan menurun.
Jadi mungkin kalau udah 3B untuk dia bertahan 5 tahun itu sekitar 4 dari 10 orang atau 5 dari 10 orang dengan obat pengobatan yang intensif.
Artinya memang solusinya adalah penanganannya maksudnya adalah segera mungkin melakukan pemeriksaan dini gitu ya?
Memang pada wanita itu harus melakukan screening.
Jadi setiap walaupun tidak ada gejala, mungkin medical check up atau apa itu harus terus.
Karena kan itu kan jadi satu momok tersendiri begitu ya, dokter.
Maksudnya untuk periksa itu Takut.
Rata-rata kan secara psikologis begitu takut dan umumnya takut ketahuan hasilnya.
Biasanya wanita tuh nggak mau periksa karena takut hasilnya abnormal.
Tapi kalau kita lakukan suatu pemeriksaan setiap tahun gitu, yang paling baik adalah setiap tahun melakukan pemeriksaan dini.
Melakukan pemeriksaan pap smear, melakukan pemeriksaan ultrasonografi untuk melihat keadaan rahim dan indung telurnya.
Itu mungkin kalau kita temukan dalam stadium yang dini kita bisa mengobati.
Begitu pula dengan jenis-jenis kanker yang lain.
Itu juga.
Payudara melakukan mamografi, melakukan periksa payudara sendiri untuk mungkin kalau payudara lebih simpel.
Lebih terlihat justru ya.
Intinya sedini mungkin begitu dokter ya?
Terus yang kedua ini saya juga baru baca tulisan bahwa apa namanya pola hidup sehat juga ini sangat penting dalam hal mencegah adanya sel-sel kanker.
Pola hidup seperti apa sih, makanan apa yang harusnya dihindari, seperti apa?
Untuk kanker serviks ya.
Untuk kanker serviks ya.
Kanker serviks kita tahu faktor risiko, jadi kita mencegah faktor risikonya.
Risikonya biasanya satu merokok.
Salah satu faktor risiko. Jadi bukan penyebab ya, faktor risiko dia mau untuk misalnya menikah usia muda.
Mohon maaf berganti-ganti pasangan, kemudian diet kurang vitamin C, vitamin A.
Kemudian kalau dia juga terkena penyakit infeksi kelamin yang lain gitu.
Maka dia akan lebih potensi untuk terjadi suatu kanker.
Oke, jadi pada intinya ada banyak hal yang bisa memungkinkan Anda terkena kanker.
Jadi periksa dari dini plus juga suntik HPV itu tadi ya, vaksinasi.
Vaksinasi HPV juga itu mulai kita galakan.
Jadi sebelum si HPV masuk kita sudah.
Sudah punya antibodinya ini ya.
Terima kasih dokter sudah bergabung bersama kami di Good Morning. Itu dia yang jadi manfaat.
Dan jadi gong lagi buat saya berkali-kali ya.
Memang rasanya takut sih, Prap.
Iya, makanya itu dia sekarang coba hapuskan itu.
Ingat lagi ya, tagih ya.
Aduh, ayo kita bersama-sama ya.
Oke, baik pemirsa, semoga tadi perbincangan bermanfaat bagi Anda semuanya.
Tentunya ingatkan juga bagi wanita-wanita di sekeliling Anda yang Anda sayangi.
Untuk segera push mereka melakukan pemeriksaan dini.
Kami akan jeda dan kami akan kembali dengan informasi mengenai One Minute Tips.
Yang akan hadir setelah.
Break berikut ini. Tetap di Good Morning.